Pasangan Anies Muhaimin telah mendaftarkan gugatan hasil Pilpres ke MK. Ganjar Mahfud juga akan mendaftar ke MK.
Bagaimana proses selanjutnya di MK? Kita akan sapa Triksi Valencia di gedung MK.
Triksi, Anies Muhaimin sudah daftar gugatannya ke MK. Apakah kemudian ada kepastian kapan Ganjar Mahfud akan juga mendaftarkan gugatannya?
Ya, Livi, betul sekali. Kalau dari hasil press conference yang disampaikan juga oleh pasangan calon nomor urut 3, Ganjar Pranowo dan juga Mahfud MD.
Memang meyakini akan melakukan pendaftaran ataupun juga mengajukan sengketa ke Mahkamah Konstitusi.
Waktunya kapan ini disampaikan kalau tidak hari Jumat adalah hari Sabtu.
Karena memang masih ada batas waktu sampai hari Sabtu yakni 23 Maret 2024.
Untuk kemudian bagi pasangan calon yang tidak terima ataupun juga melihat tidak kesesuaian dari hasil rekapitulasi yang dilakukan oleh Komisi Pemilihan Umum pada Rabu malam.
Ini bisa mengajukan sengketanya atau gugatannya ke Mahkamah Konstitusi setidaknya maksimal 3 hari, yakni sampai Sabtu 23 Maret 2024.
Nah, maka dari itu dari Ganjar Pranowo sendiri juga menyampaikan bahwa Mahkamah Konstitusi ini merupakan
Benteng terakhir, di mana mereka meyakini bahwa data-data maupun juga bukti-bukti juga sudah dikumpulkan oleh tim hukum atau ahli hukum.
Yang juga sudah mempersiapkan diri untuk kemudian bisa melenggang di Mahkamah Konstitusi untuk membuktikan apa saja yang menjadi gugatannya.
Ataupun juga sengketa data-data yang akan dibuka nanti pada persidangan melihat dari hasil rekapitulasi yang dirasa ini tidak sesuai ataupun juga dirasa cacat begitu ya.
Oleh pasangan calon nomor urut 3 Ganjar Pranowo dan juga Mahfud MD.
Termasuk juga yang sudah disampaikan juga oleh pasangan calon nomor urut 1 Anies Baswedan dan juga Muhaimin Iskandar.
Yang terlebih dahulu sudah mengajukan sengketanya pada hari ini, Livi dan juga saudara.
Jadi memang dari Mahkamah Konstitusi pun masih menunggu bagaimana dari pasangan calon nomor urut 3 ini mengajukan sengketanya.
Baik di hari Jumat maupun juga hari Sabtu, persiapan juga sudah dilakukan oleh Mahkamah Konstitusi untuk kemudian nanti bisa masuk ke tahapan berikutnya.
Apa saja sengketa maupun juga data-data maupun juga dokumen-dokumen yang akan dilampirkan dalam gugatan yang akan diajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Nah, kalau kita melihat memang dari pasangan calon nomor urut 3 bukan hanya di sengketa ke MK saja, tapi juga dari hak angket pun kalau misalnya kita melihat sedikit kami mengutip.
Dari apa yang disampaikan oleh politisi dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, mereka pun melihat untuk maju menuju ke hak angket.
Ini perlu kesiapan, perlu kematangan sehingga tidak boleh setengah-setengah.
Ini juga yang kita lihat bagaimana di sengketa ataupun juga gugatan yang akan diajukan ke Mahkamah Konstitusi, tentu ini sudah ada persiapan yang dilakukan.
Seperti yang dikatakan memang sudah mengumpulkan saksi-saksi maupun juga bukti-bukti yang kuat untuk kemudian nanti bisa ditunjukkan ataupun juga dibuktikan di Mahkamah Konstitusi.
Jadi kita akan nantikan, Livi dan juga saudara, kapan kemudian pasangan calon nomor urut 3 Ganjar Pranowo dan juga Mahfud MD akan mengajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Hari Jumat ataupun juga hari Sabtu, hari terakhir dari pendaftaran ataupun juga pengajuan sengketa ke Mahkamah Konstitusi.
Oke, seperti kata Deddy Sitorus tadi, kita tunggu karena keputusannya memang ada di tangan Bu Mega untuk memutuskan apakah akan menyusul untuk mendaftarkan ke MK gugatannya ataukah tidak begitu.
Terima kasih Triksi atas laporan Anda.